Selamat malam, Kepala Lapas Sukamiskin Wahid Hussein terkena operasi tangkap tangan oleh KPK.
Wahid Hussein diduga menerima suap terkait fasilitas di lapas yang dihuni oleh para koruptor kelas kakap pencuri uang rakyat.
Penangkapan ini membuat Lapas Sukamiskin kembali jadi sorotan akan praktik culas di dalam lapas.
Semakin menjadi ironi karena dilakukan oleh orang yang seharusnya menjaga para napi korupsi.
Mengapa praktik suap dalam lapas masih saja terjadi dan seperti apa sebenarnya bentuk pengawasannya?
Saya Renhat Sirait, Anda menyaksikan CNN Indonesia Prime News.
Dan terkait dengan operasi tangkap tangan Kalapas Sukamiskin oleh
KPK. Kita akan
Langsung ke gedung KPK untuk mendengarkan ada konferensi pers yang dilakukan oleh KPK terkait dengan penangkapan Kalapas Sukamiskin.
Kita dengarkan penjelasan dari KPK berikut ini.
Tengah malam sampai dengan dini hari tentu saja.
Apa saja yang diamankan, kemudian status hukum dari orang-orangnya yang diamankan itu seperti apa.
Nanti akan dijelaskan lebih lanjut oleh Pak Laude yang pertama.
Pak Saud yang kedua.
Ini terkait dengan kegiatan tangkap tangan yang dilakukan di Lapas Sukamiskin kemarin.
Dan ada barang bukti yang akan diperlihatkan nanti.
Sekaligus kami juga akan menunjukkan ada penggalan atau ada sebagian video nantinya.
Tentang bagaimana kondisi di Lapas Sukamiskin yang ditemukan.
Tim di lapangan kemarin.
Karena itu adalah bagian dari penjelasan pada publik bagaimana kondisi kamar atau sel salah satu narapidana kasus korupsi yang diamankan oleh KPK.
Saya persilakan pada Pak Laude.
terima kasih mas bebri
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore, selamat malam.
Salam sejahtera buat kita semuanya.
Pertama-tama menyambung dari apa yang telah disampaikan Mas Febri tadi bahwa KPK sangat menyesalkan peristiwa ini.
Makanya juga kita konferensi persnya dua orang.
Karena kami anggap ini adalah sesuatu yang sangat penting.
Karena ini membuktikan bahwa rumor yang terjadi selama ini bahwa di lapas itu banyak terjadi penyalahgunaan kewenangan.
Banyak terjadi kegiatan-kegiatan yang bisa dikatakan ilegal, itu bisa terkonfirmasi dengan adanya operasi tertangkap tangan yang dilakukan oleh KPK semalam.
Khususnya tentunya kita fokus kepada kegiatan yang semalam yang terjadi di Lapas Sukamiskin.
Menurut penyelidik dan penyidik yang ikut serta dalam operasi tersebut di Sukamiskin terjadi.
Jadi jual beli kamar, jual beli izin sehingga narapidana dapat keluar lapas dengan mudah.
Serta terkait hak-hak warga binaan di lapas yang digunakan dan menjadi bisnis oknum di lapas.
Belum lagi KPK juga menemukan sejumlah penyimpangan dan dilakukan diskriminatif yang diberikan kepada sejumlah pihak.
Karena menyetor sejumlah uang, mulai dari kepemilikan alat komunikasi handphone, jam besuk narapidana yang lebih lama.
Fasilitas tambahan dalam sel seperti AC, dispenser, televisi, kulkas, seperti itu.
Jadi betul-betul seperti ada bisnis di dalam penjara.
KPK berharap apa yang dilakukan.
Atau ditemukan hari ini menjadi titik awal perbaikan sistem pemasyarakatan.
Oleh karena itu kami menghimbau kepada Kementerian Hukum dan HAM, Dirjen Lapas, dan tentunya Sekretaris Jenderal.
Karena memang dibawa juga Sekretaris Jenderal di Kementerian Hukum dan HAM untuk betul-betul fokus.
Karena kalau lapas yang dekat saja dengan ibu kota.
High profile.
Masih bisa saja terjadi penyelewengan seperti itu.
Lapas seperti Nusa Kambangan pun ada terjadi transaksi narkoba.
Dan di banyak sekali penyimpangan yang ada di lapas.
Oleh karena itu saya pikir Lapas Nusa Kambangan ini mewakili gambaran umum.
Yang didapatkan di Lapas Sukamiskin ini.
Ini merupakan atau mewakili gambaran umum dari seluruh lapas yang ada di Indonesia.
Oleh karena itu sekali lagi kami minta kepada Kementerian Hukum dan HAM, Dirjen Lapas dan Sekretaris Jenderal.
Untuk betul-betul fokus memperbaiki reformasi.
Oleh karena itu kami juga kalau misalnya KPK dibutuhkan, KPK akan pasti membantu.
Dalam proses reformasi tersebut.
Berikut ini informasi lebih rinci tentang kegiatan.
Yang ada di lapangan semalam.
Bahwa terjadi dilakukan KPK kemarin itu terkait dengan penerimaan hadiah atau janji oleh penyelenggara negara.
Terkait dengan pemberian fasilitas.
Pemberian perizinan ataupun pemberian lainnya di LP kelas 1 Sukamiskin.
KPK telah melakukan serangkaian kegiatan penyelidikan kasus.
Ini sejak April 2000.
Setelah mendapatkan informasi dari masyarakat, sehingga KPK melakukan tangkap tangan pada hari Jumat dan Sabtu tanggal 20 dan 21 Juli 2018 di Bandung dan di Jakarta.
KPK mengamankan total 6 orang, yaitu WH, Kepala Lembaga Pemasyarakatan Sukamiskin sejak Maret.
2018. Ini baru saja.
Ini baru.
Jadi
Belum lama sebenarnya.
FD, narapidana kasus korupsi.
Yang ini nih agak aneh juga.
Ini sekaligus menjadi tahanan pendamping dari FD.
Jadi seakan-akan yang menjadi pelayan atau.
Bodyguard dari FD di dalam rumah LP Sukamiskin.
Yang berikut DA, istri dari WH.
Dan Ika, istri dari FD.
Kronologis peristiwa adalah sebagai berikut.
A. Atas informasi masyarakat, tim menyelusuri sejumlah informasi dan petunjuk.
Hingga pada Jumat.
Tim KPK mengamankan WH.
Dan istrinya di kediamannya di Bojong Soang.
Bandung sekitar pukul 22.15 waktu Indonesia Barat.
Dari rumah WH, tim juga menemukan dua unit mobil.
Dan satu unit Mitsubishi Pajero Sport.

Selain mobil, tim juga mengamankan uang sebesar.
Dua mobil tersebut kemudian langsung dibawa ke gedung KPK.
Sedangkan WH dan istri dibawa oleh tim ke Lapas Sukamiskin.
tim lainnya mengamankan hnd
tim lainnya mengamankan hnd
tim lainnya mengamankan hnd
tim lainnya mengamankan hnd
Paralel.
Tim lainnya mengamankan HND.
Staf WH di kediamannya di Rancasari, Bandung Timur.
Dari tangan NHD, tim mengamankan uang
Yang bersangkutan kemudian juga dibawa tim ke Lapas Sukamiskin.
D. Di Lapas Sukamiskin, tim memasuki dua sel narapidana.
Atas nama FD dan AR.
Dari sel FD, tim mengamankan uang.

Dan sejumlah catatan sumber uang.
Dari sel AR, tim mengamankan uang.
Sen.

960.000 dan 1.000 US dollar.
Di sel AR, tim juga mengamankan dokumen pembelian.
Dan pengiriman mobil Mitsubishi Triton berikut sebuah kuncinya.
Di sel AR, tim juga menemukan sejumlah.

Tim kemudian menuju tiga sel lain atas nama Charles Jones Mesang, Fuad Amin, dan Tubagus Hairi Wardana.
Karena tidak menemukan keberadaan dua terpidana ini, tim menyegel SIM Fuad Amin dan Tubagus Hairi Wardana.
Jadi perlu dijelaskan bahwa mereka seharusnya ada di penjara, tetapi dua yang bersangkutan ini tidak ada di penjara Sukamiskin.
Saya belum diketahui sampai sekarang beliau-beliau ini pergi ke mana.
Kemudian tim menuju ke gedung KPK untuk melakukan pemeriksaan awal terhadap 5 pihak yang diamankan, yaitu WH, DA, HND, FD, dan AR.
Di Jakarta sekitar pukul 00.30 tim menuju kediaman Ika, istri FD di daerah Menteng, dan mengamankan yang bersangkutan sekitar pukul 1.00 pagi.
Yang bersangkutan kemudian dibawa ke kantor KPK untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut.
Konstruksi perkara A diduga WH Kalapas Sukamiskin menerima pemberian berupa
Uang dan dua mobil dalam jabatannya sebagai Kepala Lapas Sukamiskin sejak Maret 2018 terkait dengan pemberian fasilitas izin luar biasa dan lainnya dan tidak seharusnya kepada narapidana tertentu.
Diduga pemberian dari FD tersebut terkait fasilitas sel atau kamar yang dinikmati oleh FD dan kemudahan baginya untuk dapat keluar masuk tahanan.
C. Penerimaan-penerimaan tersebut diduga dibantu dan diperantarai oleh orang-orang dekat keduanya, yaitu AR dan HND.
Dalam kegiatan ini KPK mengamankan sejumlah barang bukti diduga terkait tindak pidana korupsi, yaitu 2 unit mobil yang saya sebutkan tadi.
Satu unit Mitsubishi Triton Exceed warna hitam, dan satu unit Mitsubishi Pajero Sport Dakar warna hitam.
Uang total 279.920.000 dan 1.410 dolar Amerika.
Catatan-catatan penerimaan uang, dokumen terkait pembelian dan pengiriman mobil.
Pikir itu selanjutnya Pak Saud akan membacakan bagian-bagian lain dari operasi yang dilakukan semalam dan pagi ini. Silakan, Pak.
Ya.
Sebagaimana biasa, setelah gelar perkara dalam waktu 24 jam disimpulkan adanya dugaan tindak pidana korupsi, menerima hadiah atau janji oleh penyelenggara negara.
Dengan maksud supaya penyelenggara negara tersebut berbuat atau tidak berbuat sesuai dengan jabatannya.
Yang bertentangan dengan kewajibannya terkait dengan pemberian fasilitas, pemberian perizinan atau pemberian lainnya di LP kelas 1 Sukamiskin.
Sehingga KPK.
Meningkatkan status penanganan perkara serta menetapkan 4 orang tersangka, yaitu diduga sebagai penerima.
WH, Kepala Lembaga Pemasyarakatan Sukamiskin sejak Maret 2018, kemudian HND, staf dari WH, sedang diduga sebagai pemberi.
FB, narapidana kasus korupsi, AR, narapidana kasus pidana umum.
Tahanan pendamping FD.
Pasal yang disangkakan ialah sebagai pihak yang menerima.
WH dan AND disangkakan melanggar pasal 12 huruf A atau huruf B.
Atau pasal 11 atau pasal 12B Undang-Undang 3199 tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Sebagaimana yang telah diubah Undang-Undang Nomor 20.
Sebagai pemberi, FD dan AR disangkakan melanggar pasal 5 ayat 1 huruf A atau huruf B.
Pasal 13 Undang-Undang Nomor 3199 tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Dan Undang-Undang 20 tahun 2001 jungto pasal 55 ayat 1 ke 1 UKP, jungto pasal 64 ayat ke 1 KUHP.
Perlu kami tekankan bahwa dalam proses penanganan perkara ini.
Penyalahgunaan fasilitas berobat dari narapidana.
Sehingga kami mengingatkan agar pihak rumah sakit, dokter atau tenaga kesehatan.
Tetap menjaga profesionalitasnya dalam menjalankan profesi.
Jika ada informasi narapidana yang menyalahgunakan fasilitas tersebut.
Kami imbau untuk segera melaporkan pada KPK.
Kami berharap proses hukum terhadap oknum-oknum dokter atau tenaga kesehatan.
Tidak perlu lagi terjadi.
Karena ini merupakan profesi yang mulia untuk kemanusiaan.
Jadi jangan disalahgunakan untuk kepentingan koruptor atau pihak-pihak menjalani proses hukum dalam kasus korupsi.
Sebagaimana kita ketahui, belum lama ini Pengadilan Tipikor telah memvonis Dr. Bimanesh.
Yang terbukti menyalahi penyidikan KPK, menghalangi penyidikan KPK dalam status IKTP Setya Novanto.
Kami harap hal ini tidak terulang kembali.
Dapat kami tambahkan bahwa sistem pemasyarakatan merupakan rangkaian kesatuan penegak hukum yang kita sebut sebagai criminal justice system.
Pemasyarakatan merupakan bagian akhir dari sistem pemidanaan.
Dalam tata peradilan pidana adalah bagian integral dan tata peradilan terpadu atau Integrated Criminal Justice System.
Dalam penanganan kasus korupsi, praktek suap.
Yang mendapatkan fasilitas tertentu oleh narapidana tentu sangat merusak citra di dalam pemberantasan korupsi.
apakah kira kira kira kira itu terjadi
Kita sulit bicara tentang efek jera dalam menangani korupsi jika para narapidana.
Kasus korupsi masih mendapat fasilitas yang berlebihan di dalam sel, mereka dapat keluar.
Masuk tahanan dengan cara membayar sejumlah uang. Hal ini semestinya menjadi perhatian.
Bersama keseriusan Kementerian Hukum dan HAM sebagai yang disampaikan oleh Pak Laude tadi.
Untuk melakukan perbaikan secara mendasar, dan ini merupakan sebuah keharusan. Kita tidak
Hanya menyalahkan oknum saja dalam kasus ini, karena ketika KPK masuk ke lapas.
Sukamiskin, tim KPK melihat sejumlah sel memiliki fasilitas-fasilitas berlebihan dan
Standar-standar lainnya. Itu yang dapat saya tambahkan.
Oke, terima kasih Pak Laude dan Pak Saud. Jadi sebelum barang bukti diperlihatkan,
Akan ditayangkan video pendek bagaimana kondisi.
Kamar salah satu narapidana di Sukamiskin tersebut. Silahkan ditayangkan.
Kemarin dini.

Heater juga ada tadi ya Pak. Kemudian toiletnya juga dibuat.
Terpisah seperti kamar dan juga ada kulkas di bawah, ada dispenser dan televisi. Jadi itu bisa.
Lihat di sana dan rak-rak tempat meletakkan buku atau yang lain-lainnya bisa di.

atau bersebut melepaskan diri
Atau pasal 11 atau pasal 12B besar.
Jadi selain pasal suap juga digunakan secara alternatif di sini pasal gratifikasi.
Kalau untuk pihak yang diduga pemberi FD dan AR pasal 5 ayat 1 huruf A atau huruf B atau pasal 13.
Kedua-duanya dijuntokan pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP dan pasal 64 ayat 1 KUHP.
Silakan kalau ada pertanyaan, kita maksimal dua sesi saja.
Atau jadi satu sesi saja mungkin ya.
Cukup 5 pertanyaan ini.
Terima kasih, saya Haris dari Detikcom.
Yang pertama saya tanyakan soal Inneke Koesherawati.
Itu peranannya apa?
Menjadi perantara pemberi uang kepada Kalapas.
Ya, demikian tadi konferensi pers yang dilakukan oleh KPK.
Tadi ini masih berlangsung, ada Febri Diansyah, jurubicara KPK.
Tadi juga disampaikan oleh Laude M. Syarif, Komisioner KPK, dan juga Saud Situmorang.
Tadi dalam konferensi pers dikatakan oleh Laude M. Syarif bahwa ternyata rumor yang menyatakan di dalam lapas ada aktivitas ilegal.
Terjawab karena terjadi operasi tangkap tangan.
Ini ada jual beli kamar untuk di dalam lapas.
Dan juga ada praktek untuk memudahkan agar napi dapat keluar masuk.
Untuk itu semalam KPK melakukan OTT terhadap dan juga mengamankan 6 orang.
Dan beberapa di antaranya dengan inisial WH yang merupakan kalapas dari Lapas Sukamiskin.
Ada inisial FD merupakan napi tindak pidana korupsi.
Dan juga ada inisial AR yang merupakan napi tindak pidana umum.
Dan juga beberapa nama lainnya termasuk nama WH dan juga ada IK, ada HND.
Sejumlah nama yang kemudian ditangkap oleh
Dan hasil gelar perkara kemudian menetapkan, KPK menetapkan ada 4 orang tersangka dengan inisial WH, HND, FD, dan juga AR.
Dari OTT KPK kemudian diamankan sejumlah barang bukti.
Ini total ada uang tunai senilai 292 juta rupiah dan ada 1.410. Di bagian bahas bahwa bisa jadi ini memperkuat ini adalah rahasia umum, ada banyak
Serikat yang kemudian secara total ya, ini merupakan beberapa barang bukti yang diamankan.
Dan juga ada beberapa mobil yang diamankan dari rumah Kalapas Sukamiskin berinisial WH.
Dan 4 orang ditetapkan sebagai tersangka.
KPK juga mengingatkan bahwa kepada Kemenkumham untuk kemudian fokus membenahi lapas yang ada di Lapas Sukamiskin atau mungkin beberapa lapas lain.
Dan kemudian ini tadi KPK juga menyampaikan ada beberapa dugaan pelanggaran lain.
Seperti misalnya fasilitas-fasilitas.
Didapat oleh beberapa napi yang seharusnya ini tidak diperbolehkan terjadi di lembaga pemasyarakatan.
Demikian kita dengarkan sudah tadi keterangan pers yang disampaikan oleh KPK berkenaan dengan operasi tangkap tangan yang dilakukan oleh KPK kepada Kalapas Sukamiskin berinisial WH.
Dan kami akan segera kembali sesaat lagi dengan sejumlah informasi lainnya.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime.